Kok nggak ada ya?
Tapi gue yakin kok mereka di sekitar sini.
Percuma saya baca buku nih.
Semua tulisannya dalam bahasa Minang.
Bahasa Minang saya kan belum terlalu mahir.
Tapi kenapa Papa punya buku macam ini?
Ini kan dalam bahasa Minang.
Papa bukan orang Sumatera.
Gak tahu kenapa.
Saya merasa ada kedekatan dengan Bu Kuni.
Siapa tahu buku ini bisa berguna bagi saya.
Apa aja yang Makcik tahu soal Inye?
Dulu memang pernah tinggal di Sumatera.
Dan kalau untuk masalah manusia harimau,
Itu adalah legenda dari Sumatera.
Jadi wajar kan kalau kita semua membicarakan itu?
Kamu tidak mau memeluk aku.
Sejak kamu lahir,
Makcik belum pernah melihat kamu.
Bertemu kamu juga Maci belum pernah.
Jadi sekarang saatnya untuk membalas semua kekecewaan Makcik.
Oh iya, kamu juga perlu tahu.
Itu adalah paci kamu.
Dia itu suami aku.
Dan kalau yang ini.
Namanya Atu Alang.
Ayah dari Putra Alam.
Kenapa ayah tidak pernah cerita kalau punya sahabat di Jakarta?
Karena setahu Alam,
Itu enggak tinggal di Jakarta ya?
Jadi begini, putraku.
Mereka berdua ini.
Punya bisnis perusahaan kayu.
Tapi mereka berdua ini lebih banyak menghabiskan waktu tinggal mereka.
Di Palembang dan Bengkulu.
Bukan begitu, Lim?
Waktu perkenalan sudah cukup.
Kay baru sebentar ketemu dengan Makcik.
Nanti juga dia main ke rumah.
Tapi Kay baru sampai sini dan Kay ingin membahas soal kuliah bersama Alam.
Jadi penting sekali.
Untuk tidak minta izin keluar dari rumah.
Dan menolak untuk pulang bersama ayah.
Kau mau pulang atau tidak, Kay?
Tumben ayah bersikap seperti ini.
Iya ya, Kay mau pulang.
tumben ayah bersikap seperti ini
tumben ayah bersikap seperti ini
Kalau gitu, Kay pamit dulu ya.
Makcik, Pak Wo.
Ingin melihat rekaman itu besok.
ayah sama buna kemana sih
Bunda ke mana sih?
Sampai tengah malam gini belum pulang juga.
Telepon lagi aja deh.
Aktif sih?
marah lagi aja deh
udah gak aktif sih
Sama Bunda ke mana sih?
Baru juga pulang, baru juga kangen-kangenan.
Sekarang udah gak pergi lagi, gak tahu ke mana.
Oh, gue tinggal tidur aja.
Itu yang ikutin gue tadi sore.
Apa gue samperin ya?
Eh, tapi kalau gue samperin itu kan bahaya buat gue.
Nggak, gue harus samperin.
Orang kayak gini harus kasih pelajaran.
Tenang Alina.
Kalau seandainya tuh orang macem-macem sama lo, lo tinggal teriak aja.
Karena kan suara lo lebih kenceng dari preman pasar.
Kok nggak
Gue yakin kok mereka di sekitar sini.
Kita harus menangkap anak gadis itu.
Karena dia kita jadikan umpan untuk menangkap si Sakti.
Masuk kamar dan langsung istirahat.
Jangan sampai kamu terlambat kuliah besok pagi.
Saya harus memastikan hal itu.
Di mana kitab itu?
Seingat saya, kitab tujuh itu ada di bawah buku mitologi ini.
tapi sekarang tidak ada
Kay dan juga istri saya membedakannya.
Tapi tidak mungkin.
Atau jangan-jangan kitab itu telah berpindah tempat.
Tapi pindah ke mana?
Kita tujuh bisa ada di sini?
Tapi tidak mungkin.

Para Inye. Tapi saya juga masih tidak habis pikir.
Anaknya Humbalang bisa mengenal.
Karina.
Saya masih tidak percaya kalau anak.
Anaknya Karina dan
Petunjuk dari kitab ini. Legenda.
Cerita bertema gaib yang menggambarkan sebuah budaya dan tradisi di Indonesia.
Nah, yang ini.
Desa yang hilang di Bengkulu.
Desa tersebut bernama Kumayan.
Sampai sekarang masih menjadi misteri banyak orang karena desa tersebut menghilang.
Ada beberapa tetua adat di Bengkulu berasumsi kalau sebelum desa tersebut hilang,
Terjadi perang besar di sana melawan bangsa siluman.
Misteri Harimau Jawa.
Aku gak sabar menunggu besok.
Semoga Alam bisa diajak diskusi.
Tak sangka 16 tahun sudah berlalu cepat.
Jumpa dengan Gumara, lalu jumpa juga dengan kalian berdua di waktu yang bersama.
Sejenak berlalu nih tak cukup.
Bukankah sebaiknya kalian menginap saja?
Masih banyak yang perlu kita bicarakan mungkin.
Mungkin ayah masih ingin melepas rindu dengan makcik dan pakcik.
Tapi mungkin memang sebaiknya malam ini kita harus pulang.
Kita bisa untuk menginap di sini.
Semoga kita bisa bertemu lagi.
Kita berdua menitip anak kita Alina ya.
Karena kita tidak bisa sering-sering untuk datang ke Jakarta.
Karena kita merasa kalau musuh-musuh kita itu selalu mengikuti ke mana pun kita pergi.
Jadi kita tidak mau kalau nanti Alina.
Akan ada dalam bahaya.
Jadi Alina itu anak Makcik Karina dan Pakcik Limbubu.
Betul sekali, Alam.
Jadi ini kenapa.